Nih, kita mancing yuk. Olo olo hayu atuh beh. Kebetulan saya tuh udah kangen mancing sama Babe sama Pak Haji. Ya udah, ayo buruan jalan. Sebentar ngambil.
Waalaikumsalam. Pak Haji. Iya. Bur! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak. Bur! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak. Kak Gadang beli?
Gak ada, Det. Sepi.
Kita langsung makan aja yuk. Ayo. Ya.
Aninya sudah pergi kerja dari tadi pagi, Bang.
Ketoprak, ketoprak. Bur, yang hijau. Prak, ketoprak.
Gue beliin es buah.
Emangnya emak gak suka es buah?
Kayaknya sih suka.
Iya, kita kan berdua.
Ya mungkin aja.
Satu ojek bertiga.
Ya, kalau bertiga mah bahaya, Bang.
gak ada de
gak ada de
gak ada de
Berangkat.
Berangkat.
gak ada de
Bang.
gak ada de
Bang.
gak ada de
gak ada de
Bang.
Berangkat.
Semarang.
gak ada de
gak ada de
gak ada de
Bang.
gak ada de
Bang.
gak ada de
gak ada de
gak ada de
gak ada de
gak ada de
gak ada de
gak ada de
gak ada de
Kantor memang.
Lo ada sepuluhan?
Sama Citra lagi kerja, Rod.
Lu udah ke sono?
Katanya dia lagi jadi SPG di pameran.
Lu kangen ya sama Ineke?
Lu tahu aja.
Gua juga kangen.
Gue males balik rumah.
Kagak ada siapa-siapa.
Si Uyuy ke mana?
Belanja kain buat si Alia nari.
Kita mancing aja yuk, Rod.
Tapi ajak Odi ya, sekalian gua ambil pancingan di rumah.
Si Nini nyari daleman.
Yang begini nih gua demen.
Tati juga suka, Bang.
Eh, lu kagak boleh minum es dulu, ntar sakit lagi.
Yaudah, lo mangkokin dah.
Kamar aja yuk.
Ada, Pak Haji, sebentar ya.
Di, kita mancing yuk.
Kebetulan saya tuh udah kangen mancing sama Babe sama Pak Haji.
Buruan jalan.
Sebentar ngambil dulu pancingan.
Ayo, udah siap deh.
Bapak mau ke mana?
Mau mancing dulu, Tis, sama Babe sama Pak Haji.
Bapak udah makan belum?
Abang beli es buah di mana?
Buahnya apaan aja?
Ada mangga, ada buah naga, ada apel.
Banyak dah pokoknya.
Namanya juga es buah.
Emang Tati boleh?
Kalau habis minum obat boleh?
Boleh, tapi ntar kalau udah sembuh.
Emang kapan terakhir pulang kampung?
Lebaran tahun lalu.
Mas Pur kapan?
Lebaran tahun lalu juga.
Kagak pakai nunggu Lebaran.
Situ kan kampungnya deket, Man.
Kalau gua sih pulang kampung tiap hari.
Gua kan akamsi.
Kagak ada pesanan kue, Mak.
Kirain ojak ada pesanan kue.
Kagak, emang kenapa sih?
Kalau ada biar ojak yang nganterin.
Ojak ngajak dulu ya.
Mudah-mudahan lo dapat banyak penumpang hari ini.
Bang, beli kue apa?
Mau beli berapa, Neng?
Neng, mau beli berapa?
Gak jadi deh.
Bang, beli ketoprak satu.
Cabenya juga satu ya.
Duduk dulu, Neng.
Ke Gang 8.